Meningkatnya jumlah pasien COVID-19 di Jawa Timur membuat seluruh rumah sakit rujukan COVID-19 semakin penuh.
Rumah Sakit Lapangan Indrapura Kogab Wilhan II juga mengalami overkapasitas tempat tidur dan masih menunggu penambahan tenaga kesehatan dari Mabes TNI.
Ketua Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia Wilayah Jawa Timur, Dodo Anondo menyatakan,
Selain itu, rata-rata pasien yang masuk ke rumah sakit sudah dalam keadaan berat sehingga tingkat fatalnya menjadi lebih tinggi.
Pengetahuan yang saya terima, ciri khas dari pasien Delta ini atau pasien COVID yang di Jawa Timur kan kemarin disebutkan oleh Ibu Gubernur sekitar 3 pasien.
Pasien ini bisa saja menularkan ke yang